Baru-baru ini, aktor Aliando Syarif mengaku dirinya mengalami OCD.
Gangguan mental ini telah membuat karirnya terganggu selama 2 tahun terakhir.
OCD atau Obsessive Compulsive Disorder merupakan gangguan mental yang menyebabkan pikiran dan dorongan tak diinginkan.
Untuk melakukan sesuatu secara berulang dan sulit dikendalikan.
Salah satu pengidap OCD lainnya, Jerry, mengaku lebih dari 10 tahun mengalami gangguan mental ini.
Ia kerap melakukan berbagai hal tak biasa guna menekan kecemasan yang dirasakan.
Seperti bangun dan tidur dari kasur berulang kali, membuka dan menutup pintu, hingga naik turun tangga secara berulang.
Saat bekerja, Jerry kerap membuka tutup laptop hingga lecet.
Tak hanya perilaku repetitif, ia juga memiliki kepercayaan yang hanya dirinya yang mengerti.
Misalnya menghindari menekan lambang tertentu di keyboard secara langsung.
Seperti lambang plus yang ia khawatirkan.
Akan berdampak buruk seperti positif penyakit.
Perilaku tersebut bermula sejak SMP setelah mengalami kekerasan mental dan fisik.
Hasil diagnosa psikiater menyatakan dirinya mengidap OCD dan disebabkan oleh trauma masa kecil.
Dari SMP itu udah terpikir kayak ada bisikan-bisikan aneh.
Terus gue harus melakukan beberapa ritual yang cuman gue doang yang tahu.
Salah satu contohnya kayak ya keluar masuk buka pintu tuh berkali-kali.
Terus kayak mandi juga sabunan berkali-kali.
Jadi biar kayak gue melawan si pikiran itu dengan cara ritual itu baru bisa kelawan gitu.
Namun, kini kondisinya telah membaik setelah rutin menjalani pengobatan dan terapi dengan psikiater.
Selain itu, Jerry berusaha menenangkan pikiran dengan sering bersantai sambil mendengarkan musik dan membaca buku.
Dukungan dari kerabat terdekat juga membantunya dengan pemberian afeksi dan didengarkan kegelisahannya.
Klinis dewasa Deviansyah meluruskan bahwa gangguan OCD berbeda dengan adiksi. Apalagi kalau dia udah Dia juga kadang suka
Di mana pengidap melakukan sesuatu untuk mencapai kesenangan.
OCD dapat ditangani dengan melakukan evaluasi terhadap pikiran yang selama ini mengganggu.
Dia tuh nggak mau punya pikiran seperti itu gitu. Cuman ya dia terjebak dengan pikiran tersebut.
Sehingga tadi dia seolah-olah punya pikiran yang ini akan mengganggu karena dia ada kayak aturan tertentu gitu loh.
Seseorang perlu memeriksakan diri ke ahli saat muncul pikiran dan dorongan yang membuatnya melakukan hal secara berulang.
Hingga mengganggu dan menghabiskan waktu.
Hal ini guna mendapatkan hasil diagnosa dan penanganan yang tepat.